Arus mudik sudah mulai terlihat di Stasiun Gubeng, Surabaya, Jawa Timur pada hari Minggu.
Calon penumpang kereta api kelas ekonomi di ruang tunggu penumpang mulai meningkat dibanding hari biasanya.
Mereka penumpang kereta api dengan tujuan di sejumlah kota di Jawa Timur, Jawa Tengah, dan Jawa Barat.
Pemudik yang rata-rata mahasiswa memilih mudik karena kuliah yang sudah mulai libur dan ujian semester telah selesai.
Para mahasiswa ini juga telah melakukan vaksin 3 kali sebelum berangkat mudik.
Untuk meningkatkan pelayanan, PT KAI Daop 8 Surabaya menambahkan 6 kereta api tambahan untuk mudik Lebaran tahun ini.
Total di Daop 8 Surabaya akan mengoperasikan sebanyak 97 perjalanan kereta api baik lokal ataupun kereta api jarak jauh. Untuk kereta api jarak jauh sebanyak sekitar 45 perjalanan dan di masa tersebut kami akan mengoperasikan 6 kereta api tambahan.
Pemudik dari Pulau Bali yang memasuki pelabuhan penyeberangan ASDP Ketapang, Banyuwangi, Jawa Timur terus mengalami peningkatan pada Minggu siang.
Para pemudik sengaja memilih pulang kampung lebih awal untuk menghindari kemacetan.
Dari Denpasar mau ke Srono. Ke Banyuwangi, Mas. Iya. Mas, kenapa kok memilih mudik hari ini, Mas? Ya, di samping itu biar tidak macet lah.
Menghindari macet ya, Mas?
Mas ini sama keluarga?
Berapa hari kok memilih mudik hari ini, Bu?
Ah, ya kepengen kumpul saudara, kumpul keluarga secepatnya gitu aja.
Biar kumpul pulang lebih awal.
Data manifest pihak Pelabuhan Penyeberangan ASDP Ketapang Banyuwangi mencatat jumlah pemudik dari Bali dengan tujuan Pulau Jawa yang masuk melalui pelabuhan mengalami peningkatan 58% dibanding hari Sabtu kemarin.
Untuk mengantisipasi lonjakan penumpang, pihak ASDP telah menyiagakan 48 armada kapal di 7 pasang dermaga Selat Bali.
Tim Liputan CNN Indonesia.